Kita ke sorotan lain, saudara, seorang dokter muda meninggal dunia akibat mengalami kecelakaan tunggal setelah panik dituduh maling oleh warga.
Sebelum meninggal, dokter tersebut sempat dikejar polisi karena salah paham.
Video amatir memperlihatkan ketika polisi mengejar mobil yang dikendarai dokter muda Dwi Fatimah Yeni.
Lantaran panik dan cemas diteriaki dituduh maling, korban menambah kecepatan laju kendaraannya hingga menabrak rumah warga di Desa Sekernan, Muaro Jambi.
sebelum kecelakaan korban sempat menelpon orang tuanya
Polisi yang sedang berpatroli turut mengejar korban. Padahal korban bukanlah pencuri, sementara mobil yang dikendarainya merupakan miliknya sendiri. Lengkap dengan surat-suratnya, jenazah.